Calon gubernur dan wakil gubernur nomor urut 3 pada Pilgub Jabar, Sudrajat dan Ahmad Syaikhu terancam sanksi.
Hal ini karena mereka menyebut dan membawa kaos 2019 ganti presiden pada debat kedua Pilgub Jabar Senin malam.
Asik menang, insya Allah 2019 kita akan mengganti presiden.
Kita punya juri namanya, kita punya juri yang namanya KPU dan Bawaslu.
Saya mohon dengan hormat saudara dengar saya.
Nanti kita selesaikan melalui jalur yang benar. Saudara-saudara,
Ya begitu, kita mempunyai kebebasan berekspresi.
Jadi kalau ada aspirasi itu sebenarnya ada kaos yang dijual di mana-mana.
Toh tidak bisa dilarang dan tidak dilarang.
Bawaslu mengatakan itu adalah demokrasi.
Ya. Dari tempat kejadian perkara. Apa yang mereka lakukan tidak akan pernah berarti apa pun.
Di Bawaslu itu ada mekanisme, kita tidak bisa begitu lihat langsung kita memvonis ya.
Tentu kan ada mekanisme, mekanismenya itu yaitu tadi dengan.
kalau ada pidana pemilu dugaan pidana
namun kalau kalau teman teman terpecah
itu maksudnya ketumbuh

bahkan programis dan programisnya untuk menurunkan kandungan video klgen
dan untuk menandatangan militerz akan menikmati garis uzan itu mungkin
karena kita keadaan itu rela
jadi kita harus mendapatkan padaara bahwa judul militerz nal entschieden ama patriarkal
karena cara dimilikinya militerz ini adalah khusushhh